Siapa sih yang nggak suka kuliner dingin dan menyegarkan? Apalagi di tengah siang bolong yang
Benar-benar hot hot pop seperti ini. Hampir semuanya suka ya, apalagi saya. Nah, di Ragam Kuliner kali
Ini ada rekomendasi kuliner legendaris, manis, dingin, dan juga tentunya menyegarkan yang patut.
Anda coba. Ya, es podeng ini menjadi salah satu kuliner dingin menyegarkan di ibu kota.
Yang legendaris karena sudah ada sejak tahun 1996. Es Podeng Legend namanya, lokasinya berada
Di kawasan Tomang, Jakarta Barat. Pedagang es podeng legend Abdul Rais mengungkapkan
Pada awal berjualan, es podeng buatannya tidak seenak dan diminati seperti sekarang.
Ya, mungkin kelebihannya juga kalau es podeng saya itu dicampur ada tapenya sedikit, makanya.
Rasanya agak lain gitu, enak ini. Ya, cuma lebih dominan di santan gitu ya. Satu porsi es.
Podang berisikan 5 macam topping, mulai dari pacar Cina, ketan hitam, roti tawar,
Tape, dan buah alpukat yang semuanya disiram dengan kental manis. Nah, sekarang saatnya mencicipi.

Rasa.
Es podengnya tuh manisnya pas.
Nggak too much banget gitu.
Terus kondimen-kondimen yang di dalamnya atau toppingnya tuh lembut semua.
Dan itu ngeblend jadi satu.
Yang endingnya rasanya.
Es podeng ini selalu laris diburu pembeli.
Bahkan ada yang sudah langganan tetap dan menjadi tempat nongkrong bersama orang terkasih.
Biasanya saya kalau minum es itu langsung batuk.
Dan saya bawa anak saya juga loh pernah.
Eits, perlu tahu soal yang satu ini nih.
Kuliner dingin manis memang terasa menyegarkan ya.
Tapi mengonsumsi es saat cuaca panas sebaiknya tidak berlebihan.
hal ini sesuai dengan yang dianjurkan dalam situs sehat negeriku kemenkes go id
Terhindar dari dampak cuaca panas di antaranya adalah mencegah dehidrasi dengan minum air yang banyak tanpa menunggu haus.
Oke, masih di ragam kuliner nih.
Saya mau bergeser ke kawasan Duren Sawit, Jakarta Timur.
Ada es dawet istimewa karena ada topping durian yang melimpah.
Namanya Es Dawet Durian Pak Slamet.
Berada di pinggir jalan.
Kedai es ini sudah buka sejak tahun 1999 dan selalu laris diburu pembeli.
Apalagi saat cuaca panas seperti sekarang.
Kunci cita rasa khas es dawet ini terletak pada bahan bahan yang digunakan dalam kondisi segar.
Alami, dan bebas bahan pengawet, mulai dari santan, gula merah, serta buah durian.
Khas Banjarnegara, rasanya dawet memang kita agak beda dengan dawet.

Karena kita segala-galanya itu menggunakan haknya murni.
Santan, gula murni tanpa embel-embel lain.
Dalam sehari, kedai es dawet durian ini bisa menghabiskan durian hingga 150 kg.
Kan panas nih udara nih ya.
Kayaknya kalau nggak kena es kayaknya meleleh kayak semuanya nih badan nih.
Apalagi ketemu dengan.
Dawet Pak De, enak banget.
Ada duriannya loh.
Gede-gede banyak lagi.
Kalau misalnya mau banyak, Pak De bakal ngasih tambahannya loh.
Wah, ini dia es dawet duriannya ya.
Kelihatan penuh menggiurkan sekali.
Durennya gede-gede juga.
Baik, matur nuwun Pak De.
Tuh, duriannya gede banget.
Durennya gede banget.
Kita coba ya, bismillahirrahmanirrahim.
Duriannya kerasa banget.
Gula jawanya juga manisnya pas.
Terus.
Ada gurihnya santan nih.
Sama nih, dawet atau
Teksturnya lembut banget.
Ini nyos banget lah.
Cocok banget di cuaca kemarau panas seperti ini.
Meski durian dalam satu porsi es dawet melimpah.
Tak membuat dompet kebakaran jenggot kok.
Cukup membayar Rp15.000.
Untuk es dawet durian biasa dan Rp20.000 untuk es dawet durian spesial dengan tambahan ekstra durian.
Sesuai situs Ayo Sehat kemenkes.go.id, buah durian mengandung vitamin C, B kompleks, potasium,
Dan tinggi akan protein triptofan yang merupakan salah satu dari asam amino serta tinggi serat.
Freddy Cahya, Andra Anhar, Jakarta.